Sensus penduduk 2020 telah dimulai, apakah Anda sudah ikut berpartisipasi?
Luangkan waktu Anda untuk sejenak.
Koresponden Desi Aritonang akan menuntun mudahnya mengisi data sensus penduduk secara online.
Belum sama sekali, baru mau, kan kita harus ada dokumen yang harus disiapkan dulu kan.
Nah, dokumennya saya siapkan baru kemudian saya bisa masukkan ke dalamnya.
Itu saya harus butuh waktu setelah jam kantor kali ya ngisinya.
Karena KTP saya itu sama domisilinya kan berbeda sekarang.
KTP-nya itu Jakarta, sementara domisilinya kan di Tangerang.
Nah itu saya takutnya ada kayak ada ketakutan lah.
Itu nantinya nggak bisa keisi, nggak bisa ke-track datanya. Itu.
Nah itu sih yang sampai sekarang ini belum ngisi gitu.
Itulah sekelumit alasan sebagian warga yang belum mengisi data diri dalam sensus penduduk secara online.
Coba siapkan kartu tanda penduduk KTP dan kartu keluarga.
Lalu simpanlah foto keduanya dalam galeri di ponsel.
Untuk memudahkan kapan pun Anda sempat melakukan pengisian.
Langkah pertama adalah membuka situs sensus.bps.go.id.
Lalu masukkan nomor induk kependudukan sesuai KTP.
Disusul nomor kartu keluarga.
Serta kode captcha yang tertera pada layar.
Lalu klik Cek Keberadaan.
Selanjutnya, buatlah sandi kunci atau password.
Yang nantinya satu sandi berlaku bagi seluruh anggota.
Setelah itu, layar akan menunjukkan 22 variabel pertanyaan dasar.
Seperti nama, tempat tanggal lahir, agama, tempat tinggal, pendidikan, dan pekerjaan.
Sebenarnya kita memang ada beberapa waktu-waktu tertentu.
Itu servernya agak sedikit lemot ya, agak sedikit melambat.
Karena sebenarnya karena terlalu banyak yang masuk ya.
Tapi sebenarnya kan kita masih punya waktu lama sampai 31 Maret.
Cuman pesan saya adalah pada saat kita masuk dan tidak selesai.
Kemudian ada gangguan di sinyal.
Disimpan saja, jangan dikirim.
Karena kalau sudah dikirim itu tidak bisa diupdate lagi.
Ada juga variabel tentang berapa daya listrik dan air minum yang dikonsumsi di rumah.
Setelah itu, layar pengisian akan berlanjut pada data masing-masing anggota keluarga.
Dimulai dari suami, istri, dan data anak.
Jika semua data sudah terisi, langkah terakhir adalah klik kirim.
Dan unduh bukti pengisian.
Apabila mengalami kendala dalam pengisian data,
Anda bisa mencobanya sebanyak 3 kali.
Namun jika tetap tidak bisa juga,
Maka nantinya akan ada petugas sensus yang datang langsung ke rumah Anda.
Hal ini juga berlaku bagi masyarakat yang tidak memiliki akses internet dan gawai.
Badan Pusat Statistik mencatat hampir 1 juta data penduduk.
Yang mengikuti sensus online.
BPS mengatakan tidak ada sanksi jika ada warga yang belum melakukan sensus online.
Sampai 31 Maret 2022.
Tetapi Anda harus siap didatangi petugas pada Juli mendatang.
Pendataan secara manual, yakni wawancara.
Dilakukan petugas BPS dari rumah ke rumah.
Tapi kalau dia belum mengupdate.
Atau dia ingin mengupdate, ternyata database-nya nggak ada di database.
Kita kan menggunakan database Dukcapil ya sebagai data dasar.
Ternyata nggak ada.
Itu nggak apa-apa, nanti kita datengin aja, petugasnya akan datang ke rumah.
Ini adalah yang ketujuh kalinya Indonesia mencatat penduduknya.
Sedangkan tahun 2020.
Sensus data akan dikembangkan menjadi 82 pertanyaan yang lebih detail dan pribadi.
Seperti aspek pendidikan dan kesehatan.
Kerahasiaan data Anda dijamin Undang-Undang Nomor 16 Tahun 1997 tentang Statistik. Desi Aritonang, Riki Maulana.